Badan Pengatur Hilir Minyak dan Gas Bumi (BPH Migas) mengungkap 786 kasus dugaan penyalahgunaan distribusi bahan bakar minyak bersubsidi sepanjang tahun 2020.
Bekerjasama dengan Polri, BPH Migas berkomitmen mengoptimalkan pengawasan, pengamanan, dan penegakan hukum di tahun ini.
Dari 786 kasus yang diungkap BPH Migas dan Polri sepanjang tahun 2022, total dugaan penyalahgunaan distribusi BBM bersubsidi sebanyak 1,4 juta liter.
Dari angka ini, barang bukti didominasi bahan bakar jenis solar bersubsidi sekitar 1 juta liter.
BPH Migas juga mengungkap penyalahgunaan BBM oplosan sebanyak 230 ribu liter, premium 837 liter, solar non-subsidi 93 ribu liter,
Dan minyak tanah bersubsidi.
Sebanyak 52 ribu liter.
Berdasarkan Perpu nomor 2 pasal 55 tahun 2020 Undang-Undang Cipta Kerja.
Para pelaku terancam pidana penjara paling lama 6 tahun, denda paling tinggi 60 miliar rupiah.
Adapun faktor-faktor yang mempengaruhi terjadinya penyalahgunaan BBM bersubsidi ini.
Antara lain pertama, sistem pengendalian dan pengawasan dalam pendistribusian BBM solar bersubsidi ini.
Yang kami akui masih belum optimal.
Kemudian adanya disparitas harga antara solar bersubsidi dengan solar yang digunakan untuk industri.